Anak-anakku semua, seharusnya hari ini jadwal kita pulang kembali ke pesantren.
Tapi berhubung ada teman-teman kalian yang masih belum ditemukan.
Maka saya mau semuanya ikut mencari Haikal, Dodot, Sobri, Indra, dan Lukman sampai ketemu.
Dan sebelum kita berpencar untuk mencari, mari sama-sama kita berdoa, kita mohon sama Allah, kita minta sama Allah.
Agar mereka semua selamat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa.
Kenapa kamu teriak-teriak?
Eh, emang kita bisa dikendalin apa? Hah?
Kalian tuh jangan pura-pura.
Kamu mau pura-pura pipis itu mau kabur toh?
Ya udah kalau gitu kita pipisnya di sini.
Iya, aku juga buang air besarnya udah kebelet.
Tuh. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Kayaknya mereka tahu deh kita bawa barang itu.
Pegang dulu, Dut.
Kamu di sana, Sobri.
Aku di sini.
Nanti kalau tarik nanti bakalan jatuh dia.
Nah, kamu Dodot, kamu jadi umpan di sini.
Kamu ngomong apa aja ke tadi si perampok tuh.
Biar perampoknya jatuh, kita langsung lari.

Ingat bahwa sesungguhnya Allah itu tidak suka sama orang-orang.
Yang berbuat zolim kepada sesama.
Kamu jangan takut.
Saya itu cuma mau Kabur, kabur, kabur, kabur, kabur. Iya. Bagus, yang kena perangkap malah polisi. Dilihat jalannya.
Udah masuk. Gimana mau kencing? Ini talinya dilepasin.
Terlalu. Bener juga loh. Ya wis. Ya udah, buka, buka, buka. Nah, gitu dong. Udah, tolong masuk. Kok dua-duaan gitu? Masuk itu satu-satu.
Berdoa masa kita nggak bisa sih? Emang kamu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anak-anakku semua, seharusnya hari ini jadwal kita pulang kembali ke pesantren. Tapi berhubung
Ada teman-teman kalian yang masih belum ditemukan.
Amin amin ya robbal alamin.
Ya, dan kita sekarang akan memulai pencarian.
Jadi nanti sebagian santriwan ada yang ikut dengan saya.
Sebagian lagi dengan Ustadz Ridwan.
Kita berpencar, kita cari ya.
Cari ke mana, Pak Ustadz?
Bolehlah naik dengan percuma.
Naik kereta api.
Lagi pakai nanya sih.
Kan berpencar kita.
Ada yang cari ke barat, ke timur, ke selatan maupun ke utara.
Oh, itu nyari jodoh namanya, Pak.
Gini Pak Ustadz, kalau semuanya berangkat.
Kok pakai nanya, Pak De? Ulang.
Dari sini Pakde jalan sekitar 500 meter ke depan. Iya.
Habis itu nyemplung ke jurang.
Ya udah sekarang begini Pak Ustadz.
Sama ini Positi biar ngurusin santriwati.
Baiklah kalau begitu.
Baiklah kalau begini.
Dan pencarian kita mulai dengan membaca Bismillahirrohmanirrohim.
Ayo semuanya menyebar.
Kalian berempat ikut saya.
Yang berempat ini ikut Ustadz Ridwan ya.
Dan kalian semuanya positif.
Terus gimana nih?
Kita nggak tahu arah buat jalan ke tenda.
Kalau kita teriak juga sih.
Jalan tuh yang benar.
Kamu jalan aja nggak bener tuh sama aja.
Pas saat kayak gini kok kalian masih berantem, kita tuh harus kompak.
Apalagi muslim itu bersaudara, betul.
Masukin nih, Kal.
Lagi sih kamu.
Terus kita ke arah mana dong?
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Buruan keluar.
Lama banget sih.
Nih, gue cebok dulu nih.
Udah tuh aku udah cebok.
patah gue perlih
Pak De sehat.
Makan apa semalam, Pakde, ya?
Pade, Kapten Kunanta.
Siap membasmi kejahatan.
Lintah kawin. Ini bukan kekeran. Ini namanya sumpit untuk berburu. Caranya ditiup. Ah, nih, begitu.
Caranya. Kalau udah ditiup kena itu, Pak De. Nah, coba nih.
Saya mau memperkenalkan diri.
Aduh, pasti mau nagih panci ya.
Kirain saya kredit panci apa?
Ya Allah, mau ke mana kita?
Serahin barang-barang itu. Serahin gembolan itu. Jangan dikasih, jangan dikasih. Enggak bakalan. Itu punya gua. Biasa anu. Eh, jangan dikasih. Eh. Ah, emang enak.
Udah cukup, cukup. Patokan ular. Cukup.
Teman-teman kalian selamat?
Nah, kalau mau makanya jangan nyerang terus. Jaminannya apa? Jaminannya apa? Apa? Kalau kalian mau teman-teman.
Selamat. Ayo ikut sama saya. Tapi Bapak harus pastiin ya, kalau teman-teman kita itu selamat. Selamat. Kita akan.
Ngasih harta berlian yang di dalam emas-emas ini. Tapi ada satu syarat. Dua teman kita yang
Tadi harus selamat, harus baik-baik aja. Udah, nggak ada pakai bohongan. Cepetan. Ulala.
Para santriwanku semua, sepertinya kita harus menunggu para penjahat itu di sini.
Begitu muncul, langsung kita terjang, langsung kita terkam. Apakah kalian setuju? Kita tunggu sebentar.